Sudah saya pelajari, pakar-pakar membenarkan uangnya ada, uangnya cukup, dan kita akan buktikan bahwa kita bisa melaksanakannya. Ikan lohan, ikan gabus.
Supaya pembangunan maju terus.
Dikit-dikit uang, dikit-dikit duit.
Ya benar juga, duit itu perlu untuk membangun negara ini.
Saya masih bersama Guru Besar Ekonomi.
Aktif menulis karya ilmiah dalam jurnal dan artikel.
Prof, ada makan siang gratis yang menjadi program unggulan atau yang iconic program dari Presiden elect Prabowo. Dari mana?
Duitnya? Kita tahu Pak Prabowo meyakini bisa, Pak Hashim bisa. Pak Derajat, terangkan pada kami dari mana? Saya kira itu tadilah dari.
Pokoknya memang item baru ya.
Tadi saya sudah komplain bahwa.
Memang harus ditingkatkan dulu.
Tetapi itu kan juga.
Mesti harus ada pentahapan.
Maka memang harus ada kenaikan pajak.
Tidak tergantung bahwa itu harus.
Bisa ditunda dulu sampai rancangan yang matang?
Kalau makannya nggak bisa di-delay lagi.
Itu tadi seperti dikatakan juga oleh.
Tidak terus langsung 100% ya.
Tapi saya nggak tahu persisnya.
Sudah ada perhitungannya dan duitnya ada.
Bagaimana memasaknya dan sebagainya.
Untuk alasannya makan siang gratis.
Pasar bisa menerima itu dengan baik?
Itu sesuatu yang betul-betul.
Terjadi di masyarakat kita.
Bukannya setelah dia melahirkan gitu.
Nggak akan bisa tumbuh dengan baik lagi gitu.
Saya pernah mewawancarai Prof. Emil.
Prof. Emil dan Prof. Sudrajat Djiwandono.
Ya, kalau saya ya juga sama dengan.
Kalau belum mampu ya jangan dulu lah gitu.
Kalau untuk itu ya belum dong.
Karena yang harus dibangun begitu banyaknya.
Kondisi Jakarta ya makin nggak enak.
Sebelum betul-betul punya.
Kemampuan untuk membangun IKN itu sampai selesai.
Punya target harus selesai 2 tahun lagi dan sebagainya.
Menyelesaikan IKN atau makan siang gratis, Prof?
Makan siang yang lebih penting untuk saya.
Karena ini generasi yang akan datang yang akan membangun Indonesia kok.
Ya kalau punya penduduk tambah banyak tapi bodoh-bodoh gitu kan ya.
Prof sendiri melihat tidak ada urgensinya untuk segera memindahkan ibu kota.
Ada investasi lain yang jauh lebih penting.
Nanti jangan membuat seperti.
Pegawainya aja pada nggak mau pindah.
Kemarin kita DPR juga agak menunjukkan.
Makan siang untuk investasi anak-anak Indonesia.
Tahun terakhir Pak Jokowi kan besar.